Nanti sore kamu ada acara nggak, Sat? Kalau nggak kamu temenin aku pergi yuk. Lu mau ngajak gue pergi? Iya.
Rezeki mah biasa, Gung.
Ini lebih daripada rezeki, Kum. Waduh.
Lo tahu apa?
Gue pacaran sama Ayah berdua.
Tamunya bapak datang.
Nah, bos disuruh gantiin.
Tamu penting loh, Bos.
Justru itu, ya kan?
Lo gue bayar mahal di sini ya kan?
Gantiin gue ketemu sama tamu-tamunya papa.
Yang nemenin mereka ya.
Cabut dulu.
I ketemu bapak you tadi.
I ketemu Papa you.
Aku harus cari bapak.
Bapak itu pasti sangat kesusahan.
Sampai Bapak berbuat kriminal.
Mudah-mudahan Bapak masih di tempat yang sama.
Nyonya kasih tahu tadi itu.
Di jalan layang ya.
Mudah-mudahan Bapak masih di tempat yang sama.
Kamu pakai.
Alasan apa untuk pamit?
Ya.
Pengen yang manis-manis.
I lagi cari you.
I mau makan yang manis-manis.
Mata you merah.
Ayu tambah jelek.
You nangisin bapak you ya?
kamu gak pantas
aku mau yang manis manis
kue yang manis manis kayak aku
I.
Mau yang manis-manis.
Kue yang manis-manis kayak I, biar I tambah manis.
tapi saya beli kue dimana nyonya
You nanya sama I.
Kalau I tahu.
Ya you cari dong sampai ketemu.
You jangan nangis.
kenapa belum pergi

aku suruh yu beli yang manis manis
Cari yang manis-manis ya.
Dengan begini kan aku bisa sekalian cari bapak.